Selain untuk berkompetisi, Indonesia Enduro Championship atau Endurox merupakan wadah berkumpulnya pecinta olahraga sepeda gunung di seluruh penjuru tanah air.
Dalam seri keempat musim 2019 yang berlangsung akhir pekan kemarin, ajang khusus kategori sepeda enduro ini diikuti ratusan pebalap dari berbagai kelompok umur.
Pecinta sepeda gunung dari berbagai wilayah di seluruh Indonesia kembali berkumpul dalam ajang Indonesia Enduro Championship seri keempat.
Berlangsung di KTH Bike Park Cisarua, Jawa Barat pada Minggu 14 Juli, total 270 peserta meramaikan event khusus sepeda enduro yang merupakan cabang dari mountain bike racing atau MTB.
Indonesia Enduro Championship terbagi dalam dua kategori besar yang dilombakan, yaitu atlet dan hobis.
Untuk atlet terbagi lagi ke dalam Men's Pro dan Women's Pro.
Sementara di kategori hobis ada kelas Master A untuk usia 30 sampai 39 tahun, Master B 40 sampai 49 tahun, dan Master C usia 50 sampai seterusnya.
Lebih banyak hobi ketimbang untuk ya atlet.
Yang hobis memang apa namanya, mereka memang ingin menginginkan sebuah kompetisi yang mereka sendiri juga bisa untuk sebagai penghobis.
Bisa menilai, mengukur diri.
Harus dari klub sepeda ya? Oh, enggak juga.
Ada juga yang satu orang sendiri datang sendiri gitu.
Individu juga ada beberapa gitu.
MTB Enduro termasuk kategori olahraga ekstrim dan biasanya didominasi peserta laki-laki.
Namun ada juga wanita yang menekuni olahraga ini.
Salah satunya Novi, meski sudah berusia 49 tahun.
Berat banget yang kali ini sih.
Treknya agak teknikal.
Dan lumayan hari ini udah kering.
Saya waktu latihan hari Selasa malah nyebur sungai.
Tapi kali ini sih udah lebih bagus.
Cuma berat nanjaknya aja.
Biasanya kita kebalikan kan?
Ini mainnya sekarang nanjak, ada nanjaknya.
Indonesia Enduro Championship seri keempat berhadiah total 65 juta rupiah.
Rencananya seri kelima berlangsung di Padang, Sumatera Barat.
Seluruh pembalap mengumpulkan poin di tiap seri.
Kemudian 5 pembalap terbaik dari masing-masing.
Kategori dari seri pertama hingga kelima berhak melaju ke seri pamungkas yang akan digelar di Bali.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cisarua, Jawa Barat.